Dulkung. Hati-hati. Sini, Fer. Hati-hati, Mas. Sini bentar sini. Aman ora? Aman, Aman, Mas. Aman, aman. Aman ya? Aman, Mas. Wis apik. Ya apa, ya apa? Apik, apik, apik, apik. Wes. Kowe kamu ya sekarang edit yang cepat.
Cepet, langsung diupload. Oke? Oke. Trending kan, viralkan. Iya, siap, Mas. Oke? Siap, Mas. Ya. Andin. Papa, Din, Papa kenapa? Kaki nggak apa-apa, Pak? Kakinya sakit, Din. Al. Al, Al, tolong, tolong bantu.
Sebelum gue ketemu Reina, gue mau tanya soal bayinya Mbak Andin dulu deh.
Dulu kan gak jadi nanya karena bu pantinya lagi pergi.
Ibu pantinya ada?
Maaf, kebetulan Bu Astrinya lagi pergi.
Lagi-lagi gue gak ketemu sama ibu panti.
Tapi kalau ketemu sama Renanya bisa kan?
Iya, Nino sering datang ke sini ketemu sama Reina.
Jadi kira-kira saya bisa nggak ketemu sama Rina?
Kebetulan Rena ada di kamar.
Mari saya antar.
Maunya main sama papa sama mama sama om baik.
Yaudah, kita main.
Kok mukanya takut gitu sih?
Pasti masih takut.
Ya diajak jalan-jalan sama tante kayak waktu itu.
Tante gak kayak gitu lagi deh.
Malah sekarang tante pengen ajak Rena main.
Rena, tadi tante denger Rena lagi sedih.
Kangen sama papa, sama mama.
Sama om baik juga.
Aku.
sama om baik juga
Mama sama papa lagi sibuk.
sama om baik juga
Om baik juga.
sama om baik juga
Sekarang udah gak boleh ketemu sama Reina.
Soalnya Papa Reina udah gak ngizinin Om Baik ketemu lagi sama Reina.
sama om baik juga
Hmm.
Tapi tante punya ide.
Terus minta papa untuk izinin Om Baik main lagi sama Reina.
ya.
Ayang Kiki udah pulang.
Kok bisa masuk?
Gerbang gak dikunci. Piye siap?
Si Demplon udah balik, seneng banget dah.
Terus kita kapan itu bisa ngeliat di YouTube-nya?
Gara-gara syuting wawancara sama YouTuber ini.
Nah, ngomong dulu baru begitu gua ngeri lu kesedek.
Masa Mas Randy lebih paham?
Kapan tanggal jadian kita?
Terus tempat kita jadian di mana?
Terus kita kencan awal di mana?
Dek lebih paham.
Terus di sisi lain itu, Mbak, ternyata.
Kan aku gak nyangka banget, Mbak. Duh, duh, duh, duh.
Sama dia.
Itu ngapa mau maunya?
Wah, pada joget begitu?
Udah kayak capung sawah.
Saya panggil suster dulu ya.
Biar saya aja.
Jadi ngerepotin kamu terus.
Seorang anak udah sepantasnya.
Mengurus orang tuanya kan.
Ada apa, sayang?
Aku mau telepon papa.
Ya sudah, tunggu dulu ya.
Ibu ambilkan handphonenya dulu.
Nanti jangan lupa ya.
Kasih tahu sama papa.
Supaya Om Baik boleh diizinin lagi main sama Reina.
ini untuk reina ya
Udah.
Saya urus administrasinya dulu sebentar ya.
Nanti papa telepon Rena lagi ya, sayang ya.
Ya, dimatiin deh.
Dimatiin ya sama papa.
Berarti papa lagi sibuk, sayang.
Atau gini deh, gimana kalau kita telepon Om Baik?
Yaudah kalau gitu jangan lupa untuk finance.
Harus lebih detail ya.
Saya nggak mau nanti ada pengeluaran yang tidak tercatat.
Udah, meeting saya bubarkan.
Kemarin aku udah abaikan telepon Reina.
Kalau sampai kali ini aku abaikan lagi.
Kasian sekali Rena.
Jangan-jangan dia kenapa-napa lagi.